Perusahaan pemilik kapal menyepakati membayar 50 juta peso atau sekitar 37,7 miliar rupiah.
Untuk membebaskan para anak buah kapal yang selama sebulan ini disandra kelompok Abu Sayyaf.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan menegaskan tidak ingin berspekulasi menyangkut teknis penebusan.
Tapi secara teknisnya sendiri dibayarkannya pakai rupiah kah, dolar kah, atau Saya
Belum mau berspekulasi dengan itu.
Ya, biarkan dulu mereka jalan lah.
Tapi saya sudah di brief bagaimana kita tunggu aja 1 atau 2 hari ini.